Saudara, seorang pelajar di Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan dilarikan ke rumah sakit.
Usai dianiaya oknum polisi.
Korban mendapat perawatan akibat mengalami patah tulang dan luka lebam di tubuhnya akibat penganiayaan.
Korban yang merupakan pelajar berusia 16 tahun kini menjalani perawatan medis.
Di RSUD Sultan Daeng Raja, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Penganiayaan yang dilakukan Briptu berinisial AD terjadi di rumah pelaku pada Kamis lalu. Dengan Papa mertuanya.
Saat itu korban sedang bertamu menemui adik pelaku.
Tapi tiba-tiba pelaku datang dan menganiaya korban hingga luka dan patah tulang.
Pelaku kini telah berada di Propam Polres Bulukumba untuk proses penyelidikan.
Mengenai masalah kasus penganiayaan yang dilakukan oleh anggota Polsek Ujung Bulu.
Yaitu inisial Briptu AD, sementara kita amankan di Propam Polres Bulukumba.
Terus untuk sementara kita melakukan pemeriksaan terhadap korban maupun saksi.
Untuk sementara kita amankan di Propan untuk pengawasan.